Lantas seperti apa sesungguhnya kinerja keuangan dan juga beban utang PT PLN?
PLN tersengat utang, saya bahas lebih lengkap untuk Anda pada sore hari ini.
Kita lihat bahwa setrumnya tampaknya mengacu kepada mega proyek 35.000 megawatt.
Yang sudah direncanakan dan diproyeksi harusnya sebelumnya selesai sekitar tahun 2011.
Kita akan lihat seperti apa sesungguhnya beban PLN sehingga Menteri Keuangan Sri Mulyani.
Merasa perlu untuk menyurati PLN agar lebih berhati-hati terhadap keuangan.
Yang dimiliki oleh perusahaan distribusi monopoli listrik di Indonesia.
Plat merah lagi ya.
Kita lihat bagaimana beban utang PLN.
Kita lihat untuk tahun 2016 ke 2017 kita bandingkan, ini data dari perusahaan.
Bagaimana sesungguhnya year on year-nya ya?
Kita lihat terjadi peningkatan secara tahunan dari 393,78 triliun rupiah.
Kemudian naik menjadi 400.
Kenaikannya relatif signifikan, artinya memang ada beban yang memang ditanggung oleh PLN.
Utamanya terkait utang.
Karena kita tahu PLN bukan hanya masalah distribusi, tapi ada sumber pembangkit.
Kemudian proyek-proyek yang dibebankan ke perusahaan plat merah ini.
Lantas bila kita rinci dari angka ini, dari 420,52 ini kita rinci.
Mana yang jangka panjang, mana yang jangka pendek.
Jangka panjang kita khawatir, tapi lebih khawatir lagi, ekstra khawatir lagi yang jangka pendek.
Jangka pendek PLN itu harus melunasi utang 121,16 triliun rupiah.
Meskipun kalau kita bandingkan dengan jangka panjang itu sekitar 2 kali lipat lebih ya.
Yaitu menjadi ataupun sekitar 299,36 triliun rupiah.
Mana yang menjadi concern Menteri Keuangan ini?
Jadi ini yang menjadi concern Menteri Keuangan.
Mengapa menjadi concern?
Iya, karena perusahaan plat merah itu punya fundamental ekonomi yang seperti apa.
Seperti yang 5 poin yang disampaikan di surat Menteri Keuangan. Dan bila
Sementara pemerintah sendiri punya fiskal yang sangat terbatas tahun ini.
Jadi warning itu harusnya menjadi salah, harus memiliki opsi ya.
Kira-kira akan seperti apa untuk menyelesaikan utang-utang ini?
Dan PLN sudah memberikan jawaban, tidak ada yang perlu diresahkan.
Kemudian tadi Menteri BUMN juga Rini Sumarno mengatakan bahwa tidak ada yang akan direvisi.
Termasuk juga proyek ataupun mega proyek tersebut.
Kita lebih dalam lagi membedah seperti apa.
Kinerja keuangan PLN.
Sehingga memiliki utang sekitar 121 triliun rupiah tersebut ya.
Kita lihat yang memiliki bar chart warna kuning ini adalah pendapatan.
Kemudian kita lihat untuk yang merah adalah beban usaha.
Dan laba bersih adalah yang bar chart warna hijau ya.
Kita lihat dari laba bersihnya saja ya.
Laba bersihnya mengalami peningkatan ya.
Tapi memang tidak sangat jauh ya dibandingkan dengan revenue.
tapi untuk laba bersih sendiri merupakan revenue ataupun pendapatan
Perusahaan kemudian dikurangi dengan beban operasional dan lain sebagainya.
Sehingga akhirnya mendapatkan beban bersihnya ya.
Kita lihat bagaimana tren beban usaha.
Beban usahanya tahun 2015 225,57 triliun rupiah.
Meningkat di tahun 2016 jadi 254,45 triliun rupiah.
Kemudian hingga semester 1 ya.
Jadi sekitar masih separuh dari perjalanan tahun ini sudah mencapai 128,86 triliun rupiah.
Bila kita berkaca pada secara full year 2016 beban usahanya ini sudah sekitar 125 ya.
Hampir separuh, bahkan lebih dari separuh ya.
Sekitar separuh ya.
Jadi kemungkinan besar beban usahanya tahun ini juga akan mirip-mirip di tahun 2000.
Sementara laba bersihnya bila kita bandingkan itu kecil sekali ya.
Bila dibandingkan ini secara full year dan ini adalah semester 1.
Kalau kita bandingkan full year-nya 10,51 triliun rupiah.
Tapi hingga semester 1 itu belum ada separuhnya.
Artinya harus sekitar 5 triliun ya dapatnya.
Artinya ini hanya sekitar setengahnya ya yang diperoleh untuk semester 1 2020.
Nah, berarti ada yang harus benar-benar diperhatikan oleh PLN ya.
Kita bergeser ke slide selanjutnya ini.
Yang menjadi salah satu hal yang menarik.
Anda tahu mega proyek 35.000 megawatt apa sih fungsinya?
Selain bagi kita, yaitu konsumen rumah tangga listrik kita.
Jangan lupa ketika kita ingin mengundang investasi.
investor itu akan
Investor itu akan bangun pabrik.
Pabrik itu akan butuh listrik.
Listrik itu menjadi nadi utama ketika industri akan mulai bergerak.
Mulai bangkit gitu.
Jadi jangan lupa listrik ini hal yang sangat vital sekali ya.
Terutama 35 ribu megawatt di konsentrasi Jawa Bali.
Karena Jawa Bali hingga saat ini masih menjadi salah satu pusat perkembangan industri ya.
Di tanah air yang.
Meskipun sekarang coba disebar ke timur dan barat Indonesia.
Kita lihat PT PLN itu akan membangun 35 ribu megawatt.
Saya ingat tahun 2015 sempat terjadi perdebatan.
Mungkinkah 35.000 megawatt dengan total yang dibutuhkan itu ratusan atau bahkan
Iya, ratusan triliun rupiah bisa selesai di tahun 2000.
Tapi pemerintahan Joko Widodo optimistis bahwa bisa.
Harus bisa selesai.
Kita lihat seperti apa skema pembangunannya.
PLN nantinya akan mendapatkan porsi 10.000 megawatt dengan total 585 triliun rupiah.
Kemudian bila kita bandingkan dengan IPP, yaitu kerjasama antara PLN dengan swasta.
Itu sekitar 25.000 megawatt,

Kita belum lagi bicara mengenai pembebasan lahan dan lain sebagainya.
Tapi masalah dana saja.
Angka ini bukan angka yang kecil.
Di tengah lagi ataupun juga ketidakpastian pasar global.
Tampaknya juga menjadi salah satu tantangan sumber likuiditas.
Tidak hanya bagi negara, juga bagi swasta.
Semenarik apa mereka harus invest di Indonesia?
Bagaimana karakter investor yang akan masuk ke sektor kelistrikan juga menjadi sebuah.
Yang pantas untuk kita telah lebih jauh lagi.
Tapi yang pasti PLN merupakan perusahaan distribusi monopoli loh.
Kinerjanya terbebani utang yang sangat besar.
Harusnya harus ada sebuah breakthrough.
Terobosan bagaimana pengelolaan PLN.
Agar perusahaan monopoli yang secara teori ekonomi apa pun harusnya untung.
Mengapa PLN terbeban utang begitu besar?
Harus menjadi sebuah kajian.
Yang serius bagi pemerintah terhadap pengelolaan PLN ini.